Kecelakaan antara truk dan tiga sepeda motor terjadi di Jalan Raya Bangsal, Kabupaten Mojokerto.
Seorang pengendara sepeda motor tewas di lokasi, sedangkan satu lainnya mengalami luka berat.
Sejumlah warga dan tim medis yang datang ke lokasi langsung membawa jenazah korban ke Rumah Sakit Profesor Dr. Sukandar.
Sedangkan korban luka dibawa ke Rumah Sakit Sidowaras.
Truk tanpa muatan mengalami ban meletus dan menabrak tiga sepeda motor.
Akibat kecepatan tinggi membuat dua sepeda motor masuk ke kolong truk.
Inilah mobil dinas polisi yang terekam kamera CCTV terlibat kecelakaan dengan pemotor.
Di Jalan Sapta Marga, Kota Parepare, Sulawesi Selatan pada 8 November lalu.
Pengemudi menyerahkan diri pada Rabu pagi setelah video CCTV tersebut viral di sosial media.
Mobil patroli tersebut diketahui dikemudikan oleh sopir ekspedisi.
yang akan mengantarkan kendaraan dinas bantuan mabes polri
untuk mengembangkan sepeda motor

Sang sopir mengaku memilih kabur karena takut akan dihakimi warga.
Setelah sopir dan pihak keluarga korban dipertemukan.
Keduanya bersepakat untuk berdamai.
Sementara di perlintasan kereta api di Pasar Minggu, Jakarta Selatan,
Mobil angkutan umum yang mengalami patah gardan tertabrak KRL jurusan Bogor.
Tak ada korban jiwa dalam peristiwa Rabu malam ini.
Karena pengemudi angkutan umum tersebut akan pulang ke rumahnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.